Mustafa, warga kampung Situpete, Kecamatan Tanah Sareal, Kota Bogor, Jawa Barat ini kebingungan.
Saat ditanyai petugas Polsek di rumahnya Kamis dini hari, Mustafa melakukan laporan ke pihak.
Kepolisian lantaran istri yang baru 3 minggu dinikahinya itu hilang. Kejadian bermula saat
Mustafa diminta istrinya yang bernama Fitri Sandayani untuk dibelikan bakso di sekitar.
Rumah. Saat Mustafa pergi mencari bakso itulah, Fitri justru pamit kepada mertuanya untuk keluar.
Beli es sirup. Kemarin Tajur Halang, terus sama Kahuripan, iya. Kahuripan. Saya sampai nyari.
Tajul kemarin sekalian bablas. Sementara polisi yang menangani kasus tersebut melakukan penelusuran.
Di sekitar permukiman untuk menelusuri jejaknya. Istri Mustafa.
Diketahui membawa seluruh perhiasan hasil pernikahan. Untuk ke mana larinya ya kita belum.
Dapat informasi lebih lanjut, ya kita perlu mendalami untuk melakukan pemeriksaan ataupun interview.
Kepada saudara Mustafa dan mungkin keluarganya sehingga kita dapat mengetahui latar belakang.
Hingga kini, polisi terus melakukan penelusuran untuk melacak jejak Fitri Sandayani.
Sementara sang suami berharap istrinya dapat segera pulang kembali. Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.